Hewan liar ke permukiman warga juga terjadi di Kampung Rinca, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Seorang warga yang diketahui tengah membersihkan ikan yang dijemur di depan rumahnya.
Mendapatkan gigitan dari seekor komodo Senin sore.
Menurut keterangan seorang saksi di lokasi, sebelum menggigit korban,
Komodo dewasa terlihat ingin memangsa seekor kambing yang berada di sekitar lokasi rumah korban.
Beruntung korban yang dibantu warga sekitar berhasil melepaskan tangannya dari gigitan komodo.
Selanjutnya, korban dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan. Tim Liputan CNN Indonesia.